Tapi kita tidak bisa menerima hasil yang tidak sesuai dengan kita inginkan.
Dan tanpa filter, tanpa komentar.
FIFA sudah mengkampanyekan no racism, kemudian respect.
Tapi kita tidak melakukan itu ketika kita kalah.
Kita hanya menerima itu ketika kita menang.